My daughter pilih kamu untuk menjadi future husbandnya.
Ya, makan jeruknya lagi, Pak.
Udah jam segini masih bobo cantik.
Udah jam segini lo gak mau ke kampus?
Sebentar lagi pasti Mel nyampe sini.
Terus kalau misalnya dia lihat lo belum siap.
Ntar dia marah-marah.
Ayo Mel, sebentar lagi nyampe.
Ini masih pagi gue udah dengerin Mel mulu.
Pusing kepala gue.
Lo masih mimpi ya?
Mel itu kan sahabat kita.
Of course namanya bakal disebut-sebut terus.
Lo tau gak?
Semalam gue ketemu Gio.
Kok lo gak cerita sama gue?
Ini gue mau ngapain? Ini gue mau cerita kan sekarang.
Ya terus gue suruh Gio buat lupain Mel.
Sama stop terlalu bucin sama dia.
Ya enggak, makanya nih gue bad mood banget.
Daripada lo makan hati.
Gue terlalu suka sama dia, gimana dong?
Gue masih mempertahanin.
Tapi kalau Gionya tetap gak mau?
Ya kita sama-sama cari cara sampai Gionya mau. Gimana?
Pesonanya Mel tuh jauh dibanding
Lu ya bener-bener jahat banget sama gue.
Oh iya, gue yang mandi ya.
Jam berapa ini?
Gue mau mandi.
Aduh, jangan sampai telat, telat.
Ujian gak sih?
Ngapain lo di sini?
Mau jemput pacar aku yang cantik dong.
Apaan sih lo?
Gue udah biasa naik taksi.
Jadi nggak perlu.
Jemput-jemput kayak gini.
Siapa itu yang jemput kamu?
Ma, taksinya udah nyampe, Ma.
Citra duluan ya.
Taksi sih?
Citra ke kampus duluan ya.
Eh, tapi kan
Lu kenapa sih, Cit?
Kayaknya takut banget kalau gue ketemu nyokap lo.
Ngakuin gue sebagai pacar lo.
Kenapa harus malu sih?
Pasti bahagia selamanya.
Pedean banget sih lo jadi orang.
Yaudah, nanti siang.
Gue anterin ya ke rumah.
Sekalian gue mau ketemu mamah mertua.
Gue belum pernah pacaran aja sebelumnya.
Jadi gue gak mau sampai nyokap gue tahu kalau.
Gue udah punya pacar sekarang.
Siapa juga yang cinta sama lo?
Ya, walaupun sekarang lo gak cinta sama gue, gak apa-apa.
Kan lu barusan tadi bilang.
Ini gimana sih?
Males gue debat sama lo.
Terserah itu berarti artinya yes.
Dan gue jadi pacar lo.
Kalau nggak diam gue turun nih naik taksi.
Lah.

Oh, mau dong.
Masa enggak sih? Ah?
Jeruk walaupun asem.
Papa emang pinter deh ngerayu mama.
Pah, Papa pegel nggak nyetirnya?
Tuh, ya kan?
Pak, mau gantian nggak?
Terima kasih, Rizky.
Kamu memang calon menantu yang very good.
Pantes aja my daughter pilih kamu untuk menjadi future husbandnya.
Ya, makan jeruknya lagi, Pak. A.
Saya tadi tidur sleeping.
Pak Regar, saya itu kan dapat message dari Ibu Rumi.
Bu Rumi tuh nanya saya.
Dia kan coba hubungin Pak Regar.
Tapi katanya handphone Pak Regar nggak bisa dihubungi, Pak.
Aduh, Bu Nawang.
Emang nomornya Bu Rumi itu udah saya blok sengaja.
Nelpon saya terus.
Saya lagi meeting sama dekan.
Saya lagi ngajar di kelas.
Kadang-kadang saya ngerasa bosen jadi lelaki tampan.
Yang selalu dikejar-kejar oleh wanita.
Kita begini udah kayak keluarga harmonis ya.
Kalau gue sepede Pak Regar.
Mungkin sekarang Putri udah bisa jadi pacar gue.
Gue masih ngerasa nyaman dengan kita yang sekarang, Ki.
Gue harap lo jangan melangkah sejauh itu dulu.
Kenapa wajah Putri tiba-tiba berubah ya?
Dia pasti habis dengar suara hatinya Rizky.
Sampai Putri kayak begitu.
Ibu sama Putri aja yang daftar ulang dulu.
Saya mau daftar check up ya atas nama Putri Aurora dengan Dokter Santoso Ortopedi.
Sebentar saya cek dahulu ya, Bu.
Mohon maaf Ibu, nama Putri Aurora sudah terdaftar di sini.
Ibu bisa langsung masuk ke ruang dokternya saja ya, Bu.
Sudah daftar, Tante.
Tadi sih katanya.
Namanya Putri udah didaftar.
Maksudnya sebelum kita datang ke sini?
Kok bisa ya, Bu?
Ibu nggak tahu juga sih.
Mungkin bisa jadi karena ini bukan check up yang pertama.
Jadi namanya Putri udah terdaftar otomatis kali ya.
Ya udah, kita mendingan ke ruang dokter sekarang yuk, Put.
Ada yang aneh.
Mari Bu, silakan masuk.
Sebaiknya Anda menemani di sini saja.
Soalnya di dalam sudah ada satu orang yang nungguin, Pak.
Ada satu orang di dalam.
Ya ada dokter lah.
Kalau nggak ada dokternya siapa dong yang meriksa?

Sampai jumpa.